Berbicara becak kayu, kalau kita ke Puncak Bogor, Jawa Barat, tadi Lady juga sempat melaporkan.
Ini ternyata sudah hari ke-12 pasca tanah longsor yang terjadi.
Dan pada Senin siang, jalur Puncak Kabupaten Bogor, Jawa Barat akhirnya kembali dibuka untuk umum.
Petugas Satlantas Polres Bogor tengah melakukan uji coba lintasan khusus motor dan mobil menuju Cianjur dan sebaliknya.
Sementara bagi kendaraan berat seperti truk dan juga bus masih dialihkan melalui Cibubur dan Sukabumi.
Pembatasan kendaraan tersebut dilakukan demi menghindari terjadinya longsor susulan akibat kelebihan beban.
Ya, Polres Bogor bersama Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR.
Serta Dirjen Perhubungan Darat melakukan uji coba lintasan khusus motor dan mobil di bekas lokasi tanah longsor di Jalan Raya Puncak.
Untuk mengetahuinya sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di kawasan Puncak, Jawa Barat.
Selamat pagi Arman, bagaimana pelaksanaan
Uji coba jalur bekas longsor di puncak ini pukul berapa rencananya akan dimulai?
Selamat pagi, Lady dan juga Aldi.
Pagi hari ini dapat saya informasikan dulu kondisi lalu lintas yang ada di Simpang Gadok.
Tepatnya menuju ke arah Puncak, Jawa Barat.
Seperti yang bisa saya perlihatkan di belakang saya saat ini kondisi lalu lintas ini masih terlihat sepi begitu ya.
Belum terlalu banyak kendaraan ataupun juga baik mobil ataupun juga truk.
Apalagi kendaraan besar yang melintas di Simpang Gadog masih terlihat didominasi oleh kendaraan roda 4 atau kendaraan pribadi.
Dan juga kendaraan umum ya seperti angkot seperti itu.
Dan memang informasi yang berhasil saya himpun beberapa waktu yang lalu juga bahwa uji coba menuju ke kawasan Puncak, Ciloto, Cianjur, dan juga Cipanas ini.
Masih terus dilakukan dengan melihat situasi dan kondisi yang ada seperti itu, teman-teman.
Karena tadi juga Lady sudah menyampaikan bahwa betul sekali untuk kendaraan besar seperti bus dan truk masih belum diperkenankan.
Untuk melintas di kawasan Puncak, tapi Polres Bogor juga menyiapkan jalur alternatif bagi kendaraan besar.
Untuk menuju ke puncak bisa melewati jalur Sukabumi ataupun juga dari arah Jakarta bisa melewati jalur arteri Cibubur untuk menuju ke Cianjur seperti itu.
Memang kondisi ataupun juga titik-titik tertentu ya, beberapa waktu yang lalu ada 4 titik longsor yang lumayan parah.
Ditambah lagi dengan kurang lebih 15 titik longsor kecil saat ini masih dalam perbaikan oleh Kementerian PUPR.
dan masih tetap dipantau juga oleh dirjen perusahaan
Dirjen Perhubungan Darat karena memang berkaitan atau bersinggungan langsung dengan lalu lintas yang ada di kawasan Puncak.
Dirjen Perhubungan Darat juga bekerjasama dengan Polres Bogor untuk memantau dan juga membuka akses ataupun juga menutup akses menuju ke kawasan Puncak.
Sejauh ini kendaraan roda 4 hanya diperkenankan melewati Gunung Mas. Ya.
Sekali lagi yang ditutup itu mulai dari kawasan Gunung Mas sampai ke arah Ciloto seperti itu.
Kendaraan roda 4 dan kendaraan roda 2 juga masih tetap diperkenankan. Namun juga beberapa waktu yang lalu.
Tetap diberlakukan buka tutup.
Jadi pada saat ada perbaikan, ada penutupan sementara waktu ya mungkin let's say bisa 15 sampai dengan setengah jam ditutup.
Kemudian juga dibuka kembali untuk dilalui atau dilintasi oleh kendaraan roda 4 dan juga roda 2 seperti itu.
Memang teman-teman, penutupan jalur Puncak ini sangat berdampak pada beberapa sektor penting atau sektor vital di kawasan Puncak.
Seperti misalnya sektor pariwisata dan perekonomian.
Beberapa waktu yang lalu juga pengusaha restoran, pengusaha ataupun juga pengelola tempat wisata sangat mengeluhkan.
Adanya kekeliruan.
Penutupan jalur Puncak ini. Mereka mengatakan bahwa penutupan jalur Puncak ini sebenarnya bukan seluruh atau bukan semua jalur Puncak itu ditutup.
Namun juga harus ada sosialisasi dan pemberitahuan kepada masyarakat. Penutupan jalur puncak itu hanya dilakukan pada lokasi-lokasi yang rawan longsor.
Sementara di kawasan Puncak itu tidak semua yang ada longsornya di situ, sehingga penutupan ataupun juga kekeliruan penutupan jalur Puncak ini.
Mengakibatkan atau berimbas pada menurunnya omset dan juga angka kunjungan.
Wisatawan domestik ataupun juga mancanegara ke kawasan Puncak. Mereka juga mengatakan berdasarkan data dari Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia.
Begitupun juga dengan penutupan warung-warung makan di kawasan Puncak yang dikatakan Pemkab Bogor ini merupakan lokasi yang rawan longsor sehingga mereka harus segera direlokasi dari kawasan Puncak.
Namun pedagang ataupun juga milik
Warung makan sangat mengeluhkan apabila mereka harus direlokasi seperti itu, karena mereka mengatakan sejauh ini mereka sangat berperan penting dalam mengatur roda perekonomian di kawasan Puncak.
Dan juga sekaligus memantau ataupun juga menjaga kriminalitas yang terjadi di kawasan Puncak seperti itu, teman-teman.
Sejauh ini ya yang bisa saya informasikan, kondisi lalu lintas di kawasan Puncak masih berlangsung lancar seperti itu.
Kondisi cuaca juga terlihat matahari sudah mulai terbit tinggi di sini.
Awan juga sedikit ya. Mudah-mudahan ini pertanda baik.
Cuaca cerah, cuaca panas, sehingga perbaikan ataupun juga relokasi titik-titik longsor seperti itu bisa segera tuntas dan kendaraan masih ataupun juga segera bisa melewati kawasan puncak.
Sampai dengan ke Cianjur Cipanas tanpa harus melewati jalur alternatif seperti Sukabumi ataupun juga Cibubur. Lady dan Aldi.
Baik, Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Jalan Raya Puncak Bogor, Jawa Barat.
Terima kasih atas informasi Anda.